Dan ayat yang diturunkan pertama adalah
Dan itu mengandung sebuah arti yang sangat bagus.
Bahwasanya ketika kita ingin selamat di dunia harus dengan ilmu.
Jangan kita sampai malas untuk belajar.
Jangan sampai kita malas untuk
Untuk apa namanya?
Taklim, untuk belajar ilmu agama.
Apa lagi ya? Iqra.
Jangan sampai kita malas untuk
Karena membaca adalah jendela ilmu.
Kita bisa membuka wawasan kita seluas mungkin.
Tergantung bagaimana tingkat minat baca kita.
Jadi nggak mungkin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Melakukan sesuatu tanpa ada faidahnya, teman-teman.
Seperti halnya apalagi firman Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan.
Kali adalah Iqra.
Dan Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara." Wa nunazzilu minal Qur'an.
Dan Allah turunkan Al-Quran itu.
Syifa, sebagai obat bagi kita.
Al-Quran itu adalah obat bagi seluruh orang.
Yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa
Dan juga rahmat.
Ya, perbanyak baca Al-Quran.
Apalagi kesehatan rohaniah kita.
Salah satu obat hati adalah
Perbanyak membaca Al-Quran.
Satu hurufnya saja berapa pahala, Mas Azmi?
Suara saya aman tak?
Satu hurufnya kita pahalanya kita membaca Al-Quran berapa?
Satu huruf dinilai sebagai 10 pahala.
Satu huruf 10 pahala.
Satu huruf 10 pahala.
Gimana kalau kita baca tiap hari satu lembar?
Gimana kalau kita baca tiap hari satu juz?
Gimana kalau kita apa namanya, lebih dari satu juz kita membacanya?
Ini pahala yang sangat luar biasa.
Dan itu adalah obat bagi kita, teman-teman.
Obat bagi kita orang-orang yang beriman.
Bedanya Al-Quran sama Rasulullah itu begini, teman-teman.
Jadi kalau Rasulullah.
Kalau Al-Quran itu.